Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo belum banyak berkomentar soal kasus yang menjerat Bupati Pemalang Mukti Agung Wibowo.
Ganjar masih menunggu proses hukum yang sedang dilaksanakan oleh KPK.
Ditemui usai acara peresmian Learning Center Bawang Putih di Desa Tuwel, Kecamatan Bojong, Jawa Tengah, Jumat pagi.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo belum banyak berkomentar termasuk soal kemungkinan akan memberikan bantuan hukum kepada Bupati Pemalang Mukti Agung Wibowo.
Soal penonaktifan Bupati Pemalang yang tertangkap tangan KPK pada Kamis kemarin, Ganjar menjelaskan ada aturan yang harus dilalui untuk menonaktifkan bupati yang terjerat kasus hukum.
Akan segera dinonaktifkan atau gimana, Pak? Apanya? Itu Pak Bupati Oh, sudah, itu sudah ada urut-urutannya. Nanti kita tunggu keputusan dari KPK. Sekarang saya mau ke Pemalang dulu.